Lihat aja kerjaan lo. Astagfirullahalazim. Nyak, Nyak Nur. Apa sih lu teriak-teriak, ada apa? Nyak, ikut yuk.
Ikut ke mana sih tumben lu ngajak-ngajak gue? Nih Nya, lihat perhiasan ayenya. Aye mau beli perhiasan.
Yang lebih banyak lagi. Nya mau ikut nggak? Ntar ayah kasih tahu toko-toko perhiasan yang bagus.
Dan murah. Mau nggak? Ya udah lo tunggu di sini ya bentar ya. Ya. Ayo tunggu ya, Nyak. Ya. Emang jadi beli
Motor. Jadi dong, Nis. Emang kenapa sih lu? Ya udah, hati-hati.
Gak boleh lo begitu. Walaupun bagaimana, Nyal tuh ibu. Lo inget gak? Kalau surga itu ada di telapak kaki.
Ibu. Cuman sayang, nya abang udah nggak ada, Nis. Nah, sekarang saatnya abang berbakti sama nya.
Ya Allah, Bang. Abang tuh baik banget sih, Bang, jadi orang. Abang tahu nggak? Nisa tuh beruntung.
Banget punya suami seperti abang. Lu bisa aja. Ya udah, abang berangkat dulu ya. Ntar kesiangan lagi. Ya.
Ya udah titip ya, Bang. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Datang loh. Iya, Nya. Tapi Aye nggak bisa lama-lama nih, Nya. Soalnya ada perlu penting banget. Ada perlu apa?
Jadi gininya, Aye kan masuk ke perusahaan masjid nih. Nah, ntar malam ada acara santunan anak yatim.
Nyi, ikut sumbang dong. Emang perlunya berapa? Ya seadanya sih, Nya.
Lo punya duit berapa?
Elah, Nyak, kalau dikasih besok belanja pakai apa, Nyak? Lo ya timbang duit segitu aja pelit banget sih. Lama-lama udah kayak si Imron tuh pelit gitu. Udah kasih.
Gua doain semoga warungnya makin rame.
Banyak beli ya.
Nyak, kenapa sih harus dikasih semua?
Padahal kan kalau beramal itu semampunya, Nya.
Yang maksa tuh siapa?
Lu kan tahu.
Kalau duit itu buat nyumbang ke masjid.
Buat santunan anak yatim.
Gimana sih lo gitu aja pelit banget.
Bang, udah pulang?
Abang sih tadi udah masukin beberapa lamaran ke beberapa perusahaan.
Tinggal nunggu hasilnya aja deh.
Abang udah pasrah dan ikhlas sama Allah.
Nis, tadi di jalan abang ketemu sama tukang ojek di pangkalan.
Terus setelah Abang pikir-pikir.
Sepertinya mendingan abang narik ojek aja kali ya.
Supaya lebih cepat juga dapat kerjaannya.
Ide yang bagus sih, Bang.
Iya, tadinya abang kepengennya sewa sih.
Cuman setelah Abang pikirin lagi,
Mendingan beli aja deh.
Tabungan juga kan masih cukup, Abang.
Apa pun yang terbaik menurut Abang, Nisa dukung.
Dan yang penting,
Abang punya banyak rezeki.
Selalu dukung apa pun keputusan gue.
Duit warung hari ini dapat berapa?
Tadi uangnya diminta sama Nurdin.
Katanya sih buat dikasih ke panti asuhan gitu.
Mau ngapain lu kemari?
Jadi begini cara lo berterima kasih sama Mpok lo.
Lu minta duit sama dia, katanya buat santunan.
Lu pikir lu itu siapa mau larang gue? Hah?
Jangan mentang-mentang lu nikahin pok gua.
Terus lo bisa seenaknya ganggu gua gitu?
Pergaulan lu juga kagak sehat.
Ini temen lu berdua nih rampok nih, maling nih mereka.
Baguslah kalau udah tahu ya.
Jadi gua nggak perlu capek-capek kenalin mereka ke lo.
Lu apa-apaan sih lu bergaul kayak begini?
Sini balikin duitnya.
Ini duit gue minta nanya.
Bukan ame lu ya.
Ajar aja udah.
Lo kebanyakan ngomong lo ya.
Berani sama gue?
Lu pikir gue takut sekarang? Hah?
Awas dulu.
Apa sih lu teriak-teriak, ada apa?
Ikut ke mana sih?
Tumben lu ngajak-ngajak gue.
Nih Nya, lihat perhiasan ayenya.
Ayo mau beli perhiasan yang lebih banyak lagi.
Nya mau ikut nggak?
Ntar ayah kasih tahu toko-toko perhiasan yang bagus dan murah.
Ya udah lu tunggu di sini ya bentar ya. Ya.
Tunggu ya, Nyak.
Emang jadi beli motor?
Jadi dong, Nis.
Emang kenapa sih lu?
ya bang pergi dulu ya
Mau ke mana lo?
Mau ke bank.
Mau ngambil duitnya.
Imran mau beli motor.
Ternyata lo punya duit ya.
Sini di tempat gue.
Iya, Nyak. Cuman kan.
Ayo mau beli motornya.
Gak usah beli motor.
Lo kan masih sehat.
Buruan, kasih duitnya sama gue.
Jangan diminta dong, Nya.
Bang Imron kan mau ngojek.
Beli motor ntar aja, ntar gue punya duit lagi dia.
Laginya buat apaan sih?
Di depan gue ditungguin sama Yuni.
Gue mau pergi ke toko emas.
Uangnya masih di banknya, belum diambilnya.
Lu banyak alasan ya.
Udah mana ATM lo?
Jangan dong, Nyak. Masa ATM juga diminta?
Ih, belain laki lo aja sih.
Pinnya berapa? 5.
543 543. Kasih ya. Iya, Nya.
Abang mau dikasih sih, Bang?
Yang pentingnya lo bahagia, seneng.
Abang udah seneng.
kamu tau gak tau
kamu tau gak tau

Ya Allah. Hamba ikhlas dengan semua ujianmu, ya Allah.
Semoga hamba kuat menjalani ini semua.
Ya Allah, Kau maha baik, ya Allah.
Engkau Maha Pemurah. Hamba percaya sama Engkau, ya Allah.
Kau pasti memberikan jalan yang terbaik untuk hamba, ya Allah. Kang.
Mau ke mana lo?
Ya, mau ke bank.
Mau ngambil duitnya.
Imran mau beli motor.
Ternyata lo punya duit ya.
Sini di tempat gue.
Cuman kan ayo mau beli motornya.
Kagak usah beli motor.